Benar-benar sudah mantap, Nyai. Ini jalan yang terbaik untuk Derry. Ia akan lebih aman tinggal di sini.
Kita harus melakukannya sekarang. Kamu yakin, Mas? Iya, aku yakin. Aku sudah bosan diinjak-injak terus.
Kalau sampai ada masalah keuangan lagi di motel ini, Jarwo, kamu yang jadi tumbalnya.
Akan kubersihkan motel ini dari semua orang yang mengotorinya.
Akan menjadi tanggung jawabmu.